Setelah melakukan 220 kali pengangkutan, saat ini sisa sampah banjir di pintu air Manggarai, Jakarta Pusat mulai berkurang.
Namun demikian hingga Minggu pagi, petugas tetap melakukan pengangkutan dengan menggunakan alat berat.
Petugas Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta masih melakukan pengangkutan sampah yang terbawa banjir di pintu air Manggarai, Jakarta Pusat.
Dengan menggunakan satu alat berat, petugas mengangkut sampah yang mengendap ini ke truk sampah.
Sampah banjir di pintu air Manggarai sudah terlihat berkurang lantaran sebelumnya petugas sudah melakukan pengangkutan sampah banjir dengan mengerahkan 50 kendaraan truk sampah.
Selain sampah kayu, petugas juga mengangkut batang pohon berukuran besar yang terbawa banjir hingga ke pintu air Manggarai, Jakarta Pusat. Pengangkutan sampah.
petugas dinas lingkungan hidup dki jakarta masih melakukan pengangkutan sampah yang terbawa banjir di pintu air manggarai jakarta pusat